Saya kira kalau Pak Jokowi ingin bergabung dengan Golkar sebagai anggota.
Hari ini. Karena kita sedang membahas hasil pileg, pilpres dan juga pilkada yang akan datang. Jadi Golkar sedang membahas tiga hal itu.
Jadi tidak ada pembahasan tentang calon ketua umum.
Dan saya kira kalau Pak Jokowi ingin bergabung dengan Golkar sebagai anggota.
Ya, Golkar terbuka buat siapa saja.
Gitu. Di Golkar ada sistem merit ya, ada pelatihan, ada sekolahnya. Mm, mm, mm.
Kemudian tentunya ada prestasi yang dibuat ke partai itu sendiri.
Jadi itu semuanya menjadi salah satu acuan dari Golkar.